Pasti Rena seneng banget Papa beliin hadiah ini.
Hai Karina, aku sama Rena udah sampai nih di taman. Kita tunggu ya.
Oh iya ya, Ros, maaf ya, aku agak telat dikit.
Soalnya barusan mampir ke toko mainan, beliin mainan buat Rena.
Ini proyeknya harus segera direalisasikan ya.
Satu tahun kurang lebih kita harus rampungkan.
Baik, Pak Nino. Makasih ya, Pak.
Kami permisi dulu ya.
Sayang, ini foto yang kamu minta.
Loh, Mama Sarah kok nggak pakai anting?
Oke, kalau gitu gue pamit dulu ya, Sa.
Saya mau ketemu kalian lagi.
Mama mesti pergi sekarang.
Eh, bentar.
Nino.
ini ada ini ada
Udah.
Nanya soal.
Berarti mama antingnya udah jatuh pas lagi foto itu.
Ya sudahlah kalau memang begitu.
Paling tidak aku udah tenang lah.
Jadi aku nggak perlu cari-cari lagi foto itu.
Akhirnya Nino percaya, Ma.
Percaya, dia percaya.
Dia nggak akan cari-cari lagi soal foto itu.
Berarti masalah anting sebentar lagi selesai.
Berarti tinggal kita cari anting itu terus jual.
Baru semuanya beres.
Baru beberapa hari aku berusaha untuk menghindari Reina.
Kenapa rasanya rindu sekali?
Rindu untuk berada dekat dengan Reina.
Harga berapa ya?
Saya ambil dua.
Makasih ya, Pak.
Pasti Rena seneng banget Papa beliin hadiah ini.
Aku sama Rena udah sampai nih di taman.
Kita tunggu ya.
Ros, maaf ya, aku agak telat dikit.
Soalnya barusan mampir ke toko mainan.
Beliin mainan buat Rena.
Oh ya ampun, kok pakai repot-repot segala sih?
Justru Mas Chandra ini pengen beliin hadiah buat Rena.
Ya udah ya, Ros.
Sebentar lagi kita sampai sana ya.
Yaudah kalau gitu kita tunggu di dalam taman ya.
Di area jajanan.
Elsa udah sampai, Pak.
Iya, Papa udah gak sabar.
Pengen ketemu Rena, Ma.
Saya mau mendaftarkan Alika Kurniasih.
Dengan dokter yang biasanya.
Dengan dokter siapa ya, Pak?
Itu dia, Mbak.
Iya, betul pasien lama.
Bisa sebutkan tanggal lahir pasien, Pak?
Untung tadi saya sempat tanya tanggal lahir Alika ke PRT.
Dan ditunjukkan kartu keluarganya.
Biasa mendaftar dengan Dokter Abimayu, Pak.
Beliau jadwal prakteknya kapan ya, Mbak?
Besok, Pak, dan Sabtu.
Pasien atas nama Alika sudah mendaftar, Pak.
Untuk besok jam.
Udah didaftarin ya?
Alika sudah mendaftar, Pak.
Untuk besok jam 10.
Udah didaftarin ya? Oke.
Udah dapat jadwal pengobatan anak Sumarno?
Admin bilang sudah didaftarkan besok pagi, Pak.
Oh ya, kalau Bapak dan Bu Andin mau pulang ke Jakarta.
Gak apa-apa, Pak, biar saya yang standby di rumah sakit ini.
Gak usah, Ren. Kamu aja yang pulang ke Jakarta.
Besok biar saya yang ke sana.
Oh, baik Pak, ada lagi yang harus saya kerjakan, Pak?
Sudah cukup, terima kasih.
Oke Pak, kalau gitu saya langsung jalan ke Jakarta ya Pak.
Ya, kamu hati-hati di jalan, Ren.
Terima kasih, Pak.
Kata Randy, besok jam 10 pagi jadwal anaknya Sumarno untuk periksa ke dokter.
Jadi besok kita ke sana?
Iya, kita yang ke sana.
Jadi untuk malam ini kita nginep lagi di sini ya.
Ketagihan.
Tagihan apa?
Gak usah aneh-aneh Andin ya.
Gak usah mancing-mancing.
Kan bisa aja aku mau ngomong ketagihan karena.
Masak bareng sama aku, pecahin telur.
Atau kamu yang mikirnya karena ngabisin waktu bareng sama aku?
Siapa yang lagi ngelucu?
Gak usah ketawa-tawa.
Enggak, Mas, biasa.
Satu, udah pelan-pelan ya.
Oma punya hadiah yang lucu dan bagus sekali buat kamu.
Hadiah apa, Oma?
Kamu mau tahu?
Karina, Mas Chandra.
Ya, telat.
Sama Opacan?
Hai Om Macan, hai Opacan.
Oma sama opa bawa hadiah buat kamu.